Tentara Nasional Indonesia menyiapkan 14.300 personil dalam gelaran konferensi tingkat tinggi G20 nanti.
Selain itu 12 kapal perang, 4 jet tempur F-16, 2 Sukhoi, dan 13 helikopter juga melengkapi prosedur pengamanan VVIP.
Pengamanan kepala negara peserta acara hingga kemungkinan evakuasi pada bencana alam juga sudah disiapkan.
Dalam bincang pada Forum Merdeka Barat 9 Kamis siang, Panglima TNI Jenderal TNI Andika Perkasa mengatakan
Personil TNI didukung 3.200-an personil kepolisian dan 492 personil institusi lain.
Untuk mengatasi serangan siber, TNI bekerjasama dengan Badan Siber dan Sandi Negara.
Aparat keamanan juga mempersiapkan pagar betis di sepanjang perjalanan kepala negara.
Dari 25 hotel ke pusat acara di Hotel Apurwa Kempinski, Bali.
Selain itu, TNI ikut mengawasi lokasi rawan keamanan di Bali dan seluruh Indonesia.
Untuk menghindari insiden sekecil apa pun. Hotel ke Kempinski aja rutenya udah banyak bener tuh, Mas. Nah, jadi kita